Pemerintah menyatakan kehadiran Yahya Cholil Staquf sebagai pembicara di Israel dalam kapasitas urusan pribadi.
Ia hadir bukan sebagai utusan pemerintah Indonesia atau jabatannya sebagai salah satu Dewan Pertimbangan Presiden.
Ya, hal ini disampaikan Presiden Jokowi Selasa siang di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Presiden Jokowi mengaku lawatan Yahya ke Israel atas undangan pihak Israel yang bersifat pribadi tanpa mewakili kelembagaan resmi.
Kepala negara juga memastikan seiring terpilihnya Indonesia sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Pemerintah Indonesia konsisten untuk menyuarakan perdamaian bagi Palestina.
Yahya Cholil Staquf kini berada di Israel atas undangan.
Ia hadir sebagai salah satu pembicara di lembaga The Israel Council of Foreign Relations pada 13 Juni.
Itu adalah urusan pribadi.
Beliau kan sudah menyampaikan itu adalah urusan pribadi.
Pak Yahya Staquf, Pak Kiai Haji Yahya Staquf, karena beliau diundang sebagai pembicara di Israel.
Tetapi berbicara di sana, saya melihat, karena saya juga belum mendapatkan laporan, beliau belum pulang, belum saya panggil.
Intinya juga memberikan dukungan kepada Palestina.
Ya, senada Ketua Majelis Ulama Indonesia atau
MUI Ma'ruf Amin menyatakan kunjungan Wantimpres.
Yang juga Katib Aam PBNU Yahya Cholil Staquf ke Israel tidak dikaitkan dengan NU dan MUI.
Ketua MUI yang juga Rais Aam PBNU Ma'ruf Amin mengatakan MUI dan pemerintah Indonesia konsisten membela kemerdekaan rakyat Palestina.
Seperti kami lansir dari laman detik.com, Ma'ruf menyatakan kehadiran Yahya Staquf ke Israel adalah atas tanggung jawab sendiri.
Dan tidak ada hubungannya dengan PBNU.
Maruf juga mengatakan akan melihat hal terkait upaya yang dilakukan Yahya.
Apakah akan membawa hasil positif terhadap perdamaian Palestina atau tidak?